Buntut kasus pemerkosaan terhadap anak di bawah umur di Brebes, Jawa Tengah,
Polisi menangkap 7 anggota LSM.
Mereka dituduh memeras keluarga tersangka pemerkosaan.
Dengan dalih mediasi dengan keluarga korban.
Tujuh anggota LSM yang ditahan adalah.
ES, WS, AS, BJ, T, AM, dan UZ.
Hal ini disampaikan Kapolda Jawa Tengah.
Inspektur Jenderal Ahmad Lutfi pada Jumat siang.
Desember lalu, seorang anak berusia 15 tahun di Brebes diperkosa oleh 6 orang.
Keenam tersangka telah ditangkap, 5 di antaranya masih di bawah umur.
Kasus ini dimediasi oleh LSM Barisan Patriot Peduli Indonesia atau BPPI.
Kepada keluarga tersangka, 7 orang dari LSM BPPI ini.
Meminta uang sebanyak 5 atau 62 juta rupiah.
Mediasi dilakukan di rumah kepala desa setempat.
Peran kepala desa saat ini masih didalami polisi.
Jumat ini Kapolda Jawa Tengah mengganti 15 Kapolres.
Salah satunya adalah Kapolres Brebes AKBP Faisal Febrianto.
Kapolda meminta Kapolres Brebes yang baru.
AKBP Guntur Muhammad Tarik.
Segera menuntaskan kasus pemerkosaan ini.
Sudah kita lakukan pemeriksaan, tapi hasilnya nggak perlu saya sampaikan ya.
Karena itu terkait dengan LSM maupun korban.
Tapi yang jelas LSM sudah kita tahan 7 orang.
7 orang hari ini. Hari ini.
Hari ini kita tahan.